Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Ada dua hal. Yang pertama, karena sudah kita rekapitulasi tingkat nasional, tapi di Sirekap masih.
Banyak yang masih belum di input ya terkait dengan C hasil.
Izin pimpinan, ini ada beberapa yang ada di daerah, kalau bisa di.
Bawaslu Provinsi juga mengamati itu. Pertanyaannya kenapa? Karena sudah.
Jadi perhatian yang menarik bagi kami, kalau bisa ditampilkan, di Kabupaten Mapi, Kecamatan Pasue, Kelurahan Bagaram.
Itu di TPS 1, baik di TPS 1 ataupun di TPS 2.
Itu paslon 01 itu atau dan paslon 03 itu setelah dikasih teli.
Kemudian itu terhapus semuanya sehingga nilai yang ada adalah nol.
Itu pertanyaannya, kenapa itu bisa terjadi ya?
Karena sudah banyak yang diisi, kemudian semuanya terhapus.
Kemudian digantikan dengan angka 0, baik itu di paslon 1 atau di paslon.
Dan apakah Bawaslu mengamati hal tersebut? Terima kasih.
Sesuatu yang menarik. Kadang ada keterbatasan ya, kita juga mengetahui ini setelah itu. Jadi melihat kalau kita tahu sebelumnya tentu itu kita akan angkat ya sebelumnya. Tapi ini karena kita juga ketahui belakangan dan
Yang kami tahu itu tidak kami temukan ada Tipex. Nah, makanya ini apa bisa ditampilkan sehingga kita bisa lihat bersama.
Ini kan kita dalam rangka untuk kita bicara untuk kualitas ke depan ya.
Kita bukan bicara ini. Nah, tolong kalau bisa ditampilkan sehingga sesuatu menjadi jelas begitu. Terima kasih.
Mohon Mas Bagus dapat dibantu untuk menampilkan.
Ya, TPS 01 dan 02, sebenarnya ada beberapa TPS lain.
Tapi ini kita ambil sebagai sampel saja.
Nah, kalau dilihat itu di lembaran kedua itu ada tertulis, kalau bisa di zoom.
Itu ada yang sudah terisi tally yang ada baik di paslon 01 dan atau di paslon.
Kemudian itu dihapus semua, ini kan menjadi menarik ya.
Karena kalau diketahui dihapus itu kapan itu dilakukan.
Apakah setelah 01 itu kemudian dihapus, tapi kemudian kenapa terjadi
Nah, telinya itu kan sudah ada, baik di 01 kemudian itu dihapus.
Kemudian juga ini ditulis angka 0, kemudian begitu juga di 03.
Ini kan dua kesalahan, kalau satu mungkin dihapus satu ya.
Ini semua dihapus, begitu juga di 03 itu semua dihapus.
Yang lain sebenarnya, tapi ini kita ambil sebagai sampel saja.
Oke. Selanjutnya saya persilakan kepada Bawaslu ya.
Kemarin memang Papua Selatan juga banyak melakukan penghitungan ulang.
Berapa, Kak? Penghitungan ulang di Papua Selatan berapa? Secara akumulatif. Ya.
Untuk penghitungan lanjutan, ini ada 3 TPS di distrik Paswebawa.
Itu ada dua TPS di situ yang dilakukan penghitungan lanjutan.
Penghitungan ulang ada berapa?
Kalau penghitungan ulang untuk MAPI tidak ada penghitungan ulang.
Untuk MAPI tidak ada. Tempat yang lain ada?
Mapi tidak ada penghitungan ulang.
Ya, ini kita kan sederhana bertanya, itu yang terkait dengan ini ya.
Karena ini kan perlu penjelasan kepada publik.
Nah, ini kan udah ditulis tapi kemudian terhapus.
Biasanya kalau kesalahan itu satu, itu kan di tip X itu. Ini semua di tip X di atas.
Dan bukan hanya itu, berulang lagi di tip X di bawah.
Ya, berkaitan dengan hal ini, nanti mohon panitia catat dalam kejadian khusus ya.
Selanjutnya saya Bawaslu.
Kami dari Bawaslu Provinsi Papua Selatan.
Form C dari TPS berapa nih?
Kampung Bagayam ini juga kami baru lihat di sini.
Jadi untuk dalam pengawasan kami secara berjenjang.
Ya, secara berjenjang dari pengawas TPS ke pengawas kecamatan atau panwas distrik.
Sampai dengan pleno di kabupaten kota ini saya baru lihat ini.
Jadi kami belum bisa jelaskan tentang ini.
Jadi pada saat rekapitulasi di tingkat provinsi.
Tidak ada pembahasan tentang hal ini.
Oke, di kabupaten kota tidak ada.
Oke, jadi dengan demikian kalau sekiranya memang saksi.
Ingin melanjutkan ini kepada ranah yang selanjutnya dalam ranah hukum.
Paslon yang lain saksinya saya persilakan.
Jika tidak ada, dengan demikian kami akan tetapkan.
Ya, dengan demikian pembacaan formulir model D hasil PPWP KPU Papua Selatan kami tetapkan.